9 bulan lagi.
Tinggal di tempat lain.
Kemarin aja Indri nggak mau sekolah.
Semua perhatian tertuju ke dedek bayi.

Bapak bisa salat berjamaah juga.
Gua tuh orangnya emang senang.
Jadi begitu gua dengar musola di RT 1 ini.
Ayo, ayo, ayo. Rapat dikit.
Indri gak akan mandiri.
Ini gak ada hubungannya sama gue cemburu.
Terus hubungannya apa?
Lu mah enak.
Tinggal di tempat lain.
Kemarin aja Indri nggak mau sekolah.
Semua perhatian tertuju ke dedek bayi.

Semua toko sudah Beb tanyakan.
Semua toko sudah gue teleponin, Beb.
Mereka ndak jual.
Kata mereka itu merek lama.
Udah beredar lagi.
Kita kasih kasur Palembang aja.
Itu loh, Beb.
Kasur buat bantalan atasnya.
Biar kita tidak tertusuk sama per.
Aku ndak tahu.
Aku nggak tahu namanya.
Tapi yang aku tahu.
Itu kasur namanya kasur Palembang.
Tapi Gilnanya ndak diganti kan, Beb?
Ya ndak, Beb.
Cuma dikasih alas.
9 bulan tuh gak lama loh.
Sibuk ngurusin dede bayi.
Gue juga sibuk ngurusin kuliah.
Kalau lo bener-bener peduli sama Indri, kalau lo bener-bener sayang sama adik kita, ajarin dia mandiri.
Indri itu cuma malu.
Lu, gua sebenarnya juga malu.
Tapi nanti waktu dede bayi lahir, mungil, lucu, ngegemesin, imut-imut, pelan-pelan juga pasti hilang malunya.
Kalau tiba-tiba Indri kehilangan perhatian dari kita semua, gua, elu, mama, papa, oma, ini yang bahaya.
Dia bisa benci sama dedek bayi.
Assalamualaikum. Pak Rijal sepertinya.
lo ada investasi nanti mau mau
ya gue punya
Silakan duduk, Pak Rijal.
Kopi atau teh, Pak Rijal?
Dia datang untuk ngasih tahu rahasianya, Beb.
Aku juga berharap begitu, Beb.
Kalau kita titipkan ke Puput?
Kan dulu pernah minta.
Lihat, semua rumah kosong, Mas.
Piring buat makan aja.
Baru beli satu hari.
Sudah rusak, Mas.
Baru aja dibetulin.
Sudah patah lagi.
Lihat aja semua dinding, Mas.
Jadi jauh dari kakak-kakaknya bagaimana?
Puput itu kan bukan orang lain, Mas.
Dia itu adikku.
Kalau Guntur sama Puput.
Mungkin dia bisa nurut.
Mau dikasih tahu.
Bagus buat Guntur.
Bagus buat kita.
Bagus buat Puput maksudnya, Mas.